Langsung kami ajak Anda bicara soal masakan keragaman kuliner Nusantara.
Tidak terlepas dari pengaruh negeri tirai bambu Tiongkok.
Iya, beberapa bahkan menjadi menu favorit ya, Chinese food.
Dan menjadi juga makanan yang kita santap sehari-hari.
Misalnya seperti bakpao, lalu juga ada bakmi, ada bakcang, dan macam-macam lainnya ya.
Aduh, langsung deh ya kita coba lihat apa lagi sih selain nama-nama itu.
Di setiap negara, kuliner termasuk budaya yang diterima oleh setiap orang.
Begitu pula dengan kuliner Indonesia yang memiliki beragam variasi.
Baik itu dari segi rasa, cara pengolahan, dan bentuk yang unik.
Di balik keragaman tersebut, tidak sedikit penganan.
Tanah air yang dipengaruhi oleh budaya Tiongkok.
Pengaruh makanan Tiongkok paling mudah dikenali dari penggunaan namanya.
Ciri khas beberapa nama makanan dari negeri panda tersebut diserap menjadi nama kuliner Indonesia.
Waktu ke waktu tetap ada.
Nah, paling besar gelombang itu di sekitar
Itu mereka imigran banyak, terutama dari provinsi Fujian.
Fujian sendiri adalah bahasa Mandarinnya Hokkien.
Mereka mendarat di pesisir.
Terutama Pantura, pesisir utara Pulau Jawa.
Dan otomatis mereka datang ke situ, mereka juga membawa makanan dari negeri asalnya.
Membawa makanan dari negeri asalnya, mereka tentu saja juga masak, makan, dan juga dikenalkan dengan penduduk setempat.
Dan penduduk setempat sendiri melihat ini ada makanan baru, ada apa, mereka sesuaikan.
Mereka dari segi bahasa, mereka ikut.
Bakso salah satunya.
Berasal dari bahasa Hokkien, bakso merupakan makanan asli negeri tirai bambu.
Resep bulatan daging giling ini dibawa oleh para perantau Tiongkok ke selatan.
Dan di Indonesia, bakso menjadi makanan yang bisa ditemui di mana saja.
Bahkan saat ini banyak menu bakso yang dibalut dalam kreasi baru.
Bumbunya juga ikut beradaptasi dengan selera Nusantara.
Tidak heran jika menu rakyat ini sangat akrab di lidah masyarakat Indonesia.
Umur kecilnya lah.
Suka bakso. Sukanya baksonya diolah seperti apa? Manis, asin, pedas? Iya, manis, asin, pedas.
Ya. Ya.
Begitu pula dengan bakmi.
Di Tiongkok, gandum dipakai sebagai bahan baku pembuat bakmi.
Namun di Indonesia, bahan bakunya dari terigu.
Setelah masuk ke Indonesia, bumbu dan rempah menjadi penambah cita rasa yang lebih kompleks.
Di kalangan masyarakat Tionghoa, bakmi disajikan dengan potongan daging dan kecap.
Bakmi, simbol harapan usia panjang sesuai dengan bentuknya yang panjang dan tidak mudah putus.
Karena itu, masyarakat Tionghoa banyak yang menyantap bakmi saat perayaan hari istimewa.
Seperti hari ulang tahun dan tahun baru.
Asumsi orang bahwa dengan kata bak sendiri adalah mengandung daging babi.
Karena Mbak sendiri artinya
Jadi bakpao, bakmi, bakwan, bakpia, bakpia, bakcang, bakpia sendiri yang di Jogja.
Nggak ada dagingnya sama sekali.
Kacang hijau atau yang lain.
Nah, kata bak sendiri adalah berasal dari bahasa Mandarin rou.
Ro itu bunyinya Mandarin.
Kalau dalam bahasa Hokkien bunyinya bak.
Bakcang juga berasal dari bahasa Hokkien.
Yang berarti penganan berisi daging.
Bacang kerap dibuat saat perayaan Pehcun.
Salah satu festival dalam kebudayaan dan sejarah Tiongkok.
Yang digelar pada tanggal 5 bulan kelima penanggalan Imlek.
Di Indonesia, isian bakcang tidak hanya daging,
Ada pula yang berisi sayuran, telur, dan jamur.
Menu lain yang berasal dari Tiongkok adalah bakpao.
Diserap dari bahasa Hokkien, pao artinya bungkusan.
Dan bak artinya daging.
Pada awalnya daging yang digunakan adalah daging babi.
Namun, Muslim di Indonesia membuat bakpao dengan isian daging ayam atau kacang-kacangan.
Perpaduan rasa asam, asin, manis, pedas, gurih dari bumbu rempah pada kuliner Indonesia.
Tidak menggerus keberadaan kuliner aslinya.
Proses asimilasi dari budaya peranakan justru membuat Indonesia.
Semakin terkenal menjadi surga kuliner di mata dunia.
Indrayani Laksmi, Jakarta.